Kembali lagi ambil bit. Bit ya. Kira-kira tahunnya jam 8, kali kejadiannya jam sekitar jam 7.20 lah, kurang lebih, habis sholat tarawih. Iya. Nah, anak saya bilang.
Ya, harapan kami sebenarnya cepat cepat Terungkap, Pak, ya? Terungkap.